Dukungan dari Wiranto hari ini justru satu hari sebelum digelar Munaslub, Ketua Dewan Pembina Partai Hanura Wiranto malah menegaskan tidak akan ada musyawarah nasional luar biasa atau Munaslub.
Wiranto saat itu atau kemarin menyebut akan menyelesaikan masalah internal partai ini secara elegan.
Pernyataan tidak akan ada Munaslub ini disampaikan Wiranto dengan didampingi sang Ketua Umum Osman Sabtaodang di Istana Kepresidenan Rabu kemarin.
Wiranto kemarin juga menyebut sebagai Ketua Dewan Pembina dirinya akan turun langsung menangani masalah ini.
Tidak akan jelasin beranda lagi, tapi kita kembali ya melakukan langkah-langkah zero option. Itu aja. Jadi pecat memecat itu gimana, Pak? Ya enggak, itu kan sementara aja nggak apa-apa. Jadi bisa ditegaskan tidak akan ada Munaslub, Pak Wiranto? Ya. Tidak ada Munaslub begitu, Pak? Apa itu? Tidak akan ada Munaslub di Hanura? Tidak ada Munaslub. Enggak ada. Nanti kita akan lakukan sesuatu yang lebih elegan, lebih bermartabat. Pak, satu lagi. Nggak ada islah memang sebenarnya nggak ada masalah. Konflik itu islah itu kalau sudah konflik sampai berminggu-minggu, berbulan-bulan kita islah.
Ya. Ada kesalahpahaman sebentar sedikit, kita selesaikan itu.
Seperti diketahui, Partai Hanura terpecah menjadi dua kubu. Perpecahan diawali dengan pemecatan ketua umum partai oleh DPP Partai Hanura.
Tidak diterima dipecat, kemudian Ketua Umum Partai memecat balik Sekjen Partai Hanura.
Namun Wiranto menampik adanya kubu di tubuh Partai Hanura.
Seperti apa Pak Wiranto agar tidak ada kubu antara Pak Oso?
Memang nggak ada kubu sebenarnya.
Tapi ada.
Jangan menghubungkan saya dengan Pak Oso.
Saya ini ketua Dewan Pembina, membina partai ini.
Kalaupun ada konflik di dalam, itu nanti kita selesaikan.
Dalam jangka dekat seperti apa Pak untuk menyelesaikan konflik itu?
ya enggak hari ini juga selesai kok
Pak, tapi ada Pak hari ini, Pak.
Benarkah tidak ada kubu?
Karena salah satu kubu di Partai Hanura hari ini sudah melaksanakan Munaslub dan menyatakan secara resmi memberhentikan Ketua Umum Osman Sabtaodang.
Apakah ini akhir dari friksi di tubuh Hanura atau hanya fase menuju konflik babak baru?
Kami akan mulasnya malam hari ini dengan Marlis yang merupakan Ketua DPD Partai Hanura Sumatera Barat.
Selamat malam, Pak Marlis.
waalaikumsalam pak marlis
Ini yang berada di sisi yang menggelar munaslup hari ini begitu ya.
Kemudian ada Hendri Satrio yang merupakan akademisi komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Bang Henry, selamat.
selamat malam pak sita
terima kasih sudah hadir
selamat malam pak marlis
Dari luar studio ada Aceng Fikri yang merupakan Ketua DPD Jawa Barat.
Pak Aceh, selamat malam.
Selamat malam, Bang Indra.
Selamat malam, Bang Marlis.
Pak Acik Fikri ini berada di pihak yang tidak menyetujui Munaslup.
Tetapi paling tidak begitu Pak Aceh, saya ingin jawaban dari Anda.
Hari ini digelar Munaslup ini atas desakan oleh DPD DPD juga.
Artinya hanya Jawa Barat ini yang tidak setuju dengan adanya.
Munaslup menggantikan atau menurunkan Pak Osman Sabtaodang.
Saya cukup terkejut ya.
Dengan informasi adanya.
Pertama sekali informasi itu pemecatan.
Terhadap ketua umum.
Kalau kita merujuk pada mekanisme ADART.
Itu ada aturan mainnya.
Nah, kalau ada mosi tidak percaya.
Yang sudah disetujui.
Oleh 27 DPD.
Ya, tentunya ini harus dilaporkan ke Dewan Kehormatan.
Kemudian dari Dewan Kehormatan dikaji.
Validitas, kemudian kebenaran daripada substansi persoalan yang membuat mosi tidak percaya itu.
Nah, kemudian dari Dewan Kehormatan ini dibawa ke Mahkamah Peradilan Partai.
Kemudian dipanggillah ketua umum.
Dan kalau memang terbukti.
Diputuskan bahwa ketua umum itu diberhentikan atau dipecat.
Itu adalah mekanisme yang semestinya kita lakukan.
Nah, saya Jawa Barat.
Ketua Jawa Barat.
Tidak pernah dihubungi.
Atau tidak pernah diundang.
Realitas atau keberlangsungan Munaslub hari ini.
Ini sudah di luar anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Di luar ADRT ya?
Bisa dikatakan ilegal kalau di luar ADRT.
Apa?
Bisa dikatakan ilegal dong kalau di luar ADART.
Karena tadi urut-urutannya begitu.
Jadi maka oke deh.
Kalau memang ada mosi tidak percaya dari 27.
Betul nggak yang 27 itu ada?
Kemudian landasan apa?
Yang menjadi mosi tidak percayanya itu.
Dan kemudian itu dibawa ke Dewan Kehormatan.
Dan di Dewan Kehormatan diteliti.
Kemudian dibawa ke Dewan.
Peradilan partai.
Ke Mahkamah Partai.
Dan di situ baru diputuskan.
Dipanggillah ketua umum.
Kemudian diputuslah untuk melaksanakan musyawarah luar biasa.
Pak Aceh, Jawa Barat ini termasuk yang
Diberhentikan atau di PLT atau dinonaktifkan ketua umum.
Oleh ya sekelompok.
Saya katakan oknum dari DPP.
Saya pun mendapatkan mandat dari pengurus yang memandati saya sebagai ketua DPD Jawa Barat. Baik.
Pak Aceh, Jawa Barat ini termasuk yang dari awal tidak ikut mosi tidak percaya atau sempat ikut mosi tidak percaya tapi tidak setuju Munaslub?
Loh, saya nggak ikut mosi tidak percaya kata siapa?
Kita ingin bertanya.
Karena saya melihat bahwa.
Ya, saya tetap.
Saya tidak ada kejelekan dengan pengurus DPP dengan siapa pun.
Saya mencoba kembali kita kepada kitab suci kita.
Anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Dan bagaimana tata cara atau mekanisme untuk memberhentikan seseorang dari kepengurusan atau dari jabatan di level partai mana pun.
Baik itu DPP,
baik nanti kita akan lanjutkan setelah ajadah berikut tetap
Lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di Prime News.
Baik, saya sekarang akan minta pendapat dari Pak Marlis.
Pak Marlis, tadi sempat dibacakan dalam Munaslup hari ini, begitu ya.
Pesan dari Pak Wiranto yang mendukung Munaslup itu.
Tapi kalau kita lihat kemarin.
Pernyataan yang tidak ada munaslup.
Bagaimana sebenarnya sih posisi dari Pak Wiranto ini?
Iya, tadi malam kami rapat sampai jam berapa ya?
Mengkaji segala kemungkinan dan kemudian.
Harusnya kemarin malam kan munaslupnya ya?
Iya, harusnya tadi malam.
Cuma karena persoalan teknis di Hotel Sultan itu tidak memungkinkan.
Bukan karena pernyataan Pak Wiranto yang kemudian menyatakan tidak ada munaslup itu?
Utusan dari kelompok kita bertemu dengan Pak Wiranto.
Apakah betul sikap beliau seperti itu yang ditampilkan di publik itu, di media itu?
Atau barangkali ada pesan tersembunyi.
Nah, dari pertemuan itu kita menafsirkan bahwa Pak Wiranto tidak pernah melarang kita melaksanakan Munaslub.
Sejauh persyaratan untuk pelaksanaan Munaslub itu dapat dipenuhi. Dapat dipenuhi.
Nah, tentu ini yang kita kaji berdasarkan ADRT.
Nah, maka malam tadi kita sudah sepakat untuk melaksanakan Munaslub.
Tapi karena persoalan teknis ruangannya tidak memungkinkan malam itu kita gunakan.
akhirnya pagi tadi
Akhirnya disepakati jam 12 malam kita masih rapat memutuskan kita laksanakan di rumah kita.
Bukan di rumah yang kita rental.
Bukan rumah kita sewa.
tapi betul betul rumah hanura
Di rumah kita itu maksudnya kantor Hanura yang sebenarnya.
Kantor Hanura yang dibangun oleh kadernya.
Yang di Bambu Apus itu.
Maka kita kembali di situ.
Dulunya pada tahun 2016 di situlah kita memilih Pak Osman Sabta.
Secara aklamasi sebagai ketua umum.
Dan tadi pun di rumah yang sama, di kantor yang sama, kita kembalikan mandat itu kembali kepada anggota.
Kemudian menggantikan dengan Bapak Daryatmo sebagai ketua umum.
Oke, kalau disebutkan tadi oleh Pak Aceng Fikri sebenarnya tunjukkan kalau memang ada mosi tidak percaya 27 itu siapa saja.
Jangan-jangan hanya sebuah klaim saja angka ini.
Seperti kemarin Pak Pasek ya mengatakan bahwa 27 ini klaim-klaim saja.
Ada nggak daftarnya, siapa sebutkan namanya dan lain sebagainya?
Dengan senang hati.
Saya kira kita bisa mengundang saudara kita Pak Aceng Fikri.
Mantan Bupati Garut untuk bisa bersama kita melihat.
Tapi kan tidak mungkin kami antarkan ke situ.
Oh ini Pak Aceng, inilah daftarnya.
Mari kita undang secara terbuka.
Mestinya Pak Aceh tadi hadir.
Jadi juga bisa melihat apakah betul ini.
Dari Jawa Barat data kita itu ada 18 DPC yang ikut kita.
Mungkin ada sebagian.
Juga Sumatera Barat yang tadinya sudah menandatangani 19.
Kabupaten kota.
Surat mosi tidak percaya dan itu ada daftarnya.
Tapi karena iming-imingi pindah ke situ ada empat.
Ya kalau dalam persoalan politik ya pasti uang lah.
Nggak ada yang lain.
nggak mungkin lah orang pindah ke situ
Tidak datang ke Munaslup tadi?
Dia memang tidak datang.
Dia sudah menandatangani surat pernyataan.
Surat pernyataan mosi tidak percaya.
Sudah kita serahkan.
Tapi karena mungkin ada bisikan tertentu di situ.
Akhirnya pindah ke situ.
Bagi kita juga nggak ada masalah.
Tapi khusus Jawa Tengah.
Ini mantap ini.
Jawa Tengah itu 35 kabupaten kotanya justru pindah ke situ.
Walaupun ketua DPD-nya tadinya sudah bersama kita.
Tapi karena mungkin beliau adalah orang yang dilantik Pak Oso.
Dipilih oleh Pak Oso.
Maka beliau secara emosional tidak enak hati.
Maka tadi pagi beliau ngomong biarlah kami berada di tengah saja.
Ya khusus Pak Aceh Fikri ya kita setuju.
Beliau.
Adalah produk pertama Musdalub ini.
Hasil pemecatan ketua DPD Hanura.
Dari saudara Fitrun.
Nah, kemudian Pak Aceng Fikri dipilih oleh Pak Oso.
Karena beliau sama-sama di DPD RI.
Tentu hubungan ini juga bisa kita pahami lah ya.
Kita mau menyadari.
Memang kita tidak mengajak Pak Aceh Fikri untuk membuat.
Mosi tidak percaya.
Kalau Pak Aceh Fikri membuat itu.
Kualat Pak Aceng Fikri kepada Pak Oso.
Maksudnya maksud Anda maklum wajar saja.
Pak Aceh nggak ikut begitu.
Kualat.
Dan beliau tidak pernah merasakan psikologi seperti kami ini.
Nah, memang wajar saja lah.
Kita setuju lah Pak Aceng dikubur situ.
Tapi hargai juga kami yang berjuang di kubu di sini.
Oke, ada tanggapan Pak Aceh?
Ya, terima kasih.
Abangku, saudaraku, Bang Marlis.
Saya bukan hanya semata-mata satu institusi.
Dengan Ketua Umum Mang Oso.
Tapi ini saya demi tanggung jawab saya terhadap komitmen saya.
Di Hanura ini.
Jujur saja ini atas dasar hati nurani saya.
Saya tidak punya kejelekan dengan siapa pun.
Di DPP dan di DPD.
Terlebih lagi dengan Mamar di sini.
Kalau tadi disampaikan.
Bahwa ya saya bukan tidak sepakat dengan adanya Musdalub.
Tapi mekanisme dan tahapan-tahapannya.
Tentunya kita harus mengacu kepada aturan main yang benar.
Nah, dalam pemikiran saya.
Dalam pemikiran saya.
Anggap saja kalau toh ada klaim.
Bahwa ada 27 DPD yang sudah menandatangani mosi tidak percaya.
Lantas kemudian ini semestinya.
Ini dibawa ke badan kehormatan.
Kemudian di situ dikaji.
Ya, Dewan Kehormatan.
Kalau memang ini layak.
Dan ada yang perlu disikapi.
Itu dibawa ke Mahkamah Peradilan Partai.
Nah, di Mahkamah Pertimbangan Partai.
Dan kemudian dipanggil.
Orang yang bersangkutan yang
Dinyatakan diberi mosi tidak percaya.
Tidak langsung munaslup maksudnya ya?
Diberi apa namanya hak untuk membela diri.
Jangan lantas kemudian.
Mosi tidak percaya itu.
Berkumpul beberapa pengurus DPP.
Kemudian memecat ketua umum.
Kemudian ya tidak ada keputusan yang legal.
Maka saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh.
Gede Pasek.
Munaslub yang dilaksanakan itu adalah Munaslub.
sebelum ke bang hendri
Tahan dulu Bang Indri ya.
Bagaimana itu soal mekanisme?
Diluruskan dulu Pak Marli.
Kalau ini berdebat.
Saya kira sampai 2 tahun pun.
tidak akan selesai
Karena prinsip dari kawan kita di situ.
Tentu pasti berbeda.
Tapi kalau sesuai ADART.
Memang begitu tidak?
Mosi tidak percaya.
Kemudian dibawa ke Dewan Kehormatan.
Kalau dikaji ternyata memang ada dugaan pelanggaran.
Dibawalah ke mahkamah partai.
Karena undang-undang kan begitu juga kan.
Ada kesempatan membela diri.
Saya ingin menempatkan posisi kami.
Sebagai pengurus DPD saja.
Dalam satu tahun terakhir ini.
Jujur saja lah.
Nggak perlulah kita tutupi ya.
Ada sebuah perasaan yang tidak nyaman.
Dalam menjalankan partai.
Yang sebelumnya kita tidak pernah rasakan.
Dan itu bukan hanya pada satu DPD.
Dan satu DPD dan dua DPD saja.
Di hampir seluruh DPD.
Terasa seperti itu.
Kondisi itulah yang membuat.
Kawan-kawan mengeluhkan kepada DPP.
Bagaimana situasi kok bisa terjadi?
Apakah tidak ada upaya untuk memperbaiki ini?
Nah, hampir satu tahun kita bertahan itu.
Tapi ternyata suasananya tidak berubah.
Kemudian kita sampaikan ke DPP.
Ternyata kawan-kawan DPP juga merasakan yang sama.
Muncullah di situ.
Dan akhirnya ketemu.
Kalau gitu apa jalannya?
Jalan satu-satunya adalah.
Sudah tidak sanggup lagi.
Menjalankan partai dengan cara seperti ini.
Maka dibuat mosi tidak percaya.
Lahirlah mosi tidak percaya itu ya.
Intinya adalah mosi tidak percaya.
Kenapa masih tidak percaya?
Karena memang ada ketidaknyamanan.
Dalam suasana partai kita.
Sampai di mosi tidak percaya itu.
Yang dipertanyakan oleh.
Pak Aceh ini.
Kenapa tidak berlanjutnya ke Dewan Kehormatan?
Dikaji oleh Dewan Kehormatan.
Kalau memang benar.
Oh, ternyata ada dugaannya.
Katakanlah ini tahap penyelidikan lah misalnya.
Kemudian dibawalah ke mahkamah partai.
Maksudnya itu pertanyaannya.
Kami tidak sampai ke wilayah itu.
Kami menyampaikan kepada pimpinan.
Kondisi ini kami sikapi dengan.
Surat mosi tidak percaya.
Dan kemudian jumlah itu ternyata dihitung.
Memenuhi syarat untuk musdaluk.
Apakah Dewan Kehormatan
Sudah melakukan kajian.
Bersama Dewan Pembina.
Menurut informasi Pak Wiranto.
Ketika kami bertemu.
Dan saya juru bicara.
Ketua DPD se Indonesia.
Sudah rapat Dewan Pembina.
Jadi menurut Anda.
Tanpa ada mahkamah partai pun.
Kalau misalnya sudah memenuhi syarat.
2/3 DPD.
Dan 2/3 DPC.
Kami sudah tidak sanggup.
Lagi seperti ini.
Kemudian dihitung jumlahnya.
Itu sudah jelas mengatakan.
Sudah memenuhi syarat.
Sudah memenuhi syarat.
Sudah memenuhi syarat.
Bagaimana Anda melihat ini?
Terutama saya ingin melihat.
Sikap dari Pak Wiranto.
Untuk menjadi penengah.
Tokoh dewan pembina.
kalau kita lihat di partai lain
Orang melihat ke Pak B.J. Habibie.
Saat hari pertama.
Di sehari sebelum Munaslup ya.
Tidak akan ada munaslup.
Tapi di hari yang lain.
Kepada peserta Munaslup.
Oleh pihak yang menggelar munaslup.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ini partai mau besar nih.
Kalau sekarang katanya udah besar.
Mau lebih besar lagi.
Memang ada konflik ini nih.
Saudara tuanya Golkar ya.
Biasanya kalau partai politik.
Yang ada tokoh sentralnya.
Konflik seperti ini.
Itu mudah diselesaikannya.
Cepat ya harusnya.
Tergantung dari tokoh sentralnya aja.
Koko Satrali bilang A.
Biasanya langsung A semua.
Tokoh sentral bilang B.
Ya B semua.
Ini contoh-contohnya lah.
Karena kan ini bukan seperti Golkar.
Yang semuanya bisa jadi ketua umum.
Saya melihatnya agak lama ini.
Kontribusi dari si tokoh sentralnya.
Kalau kita lihat kemarin.
Pak Wiranto kan.
Memberikan statement bersayap aja.
Saya akan bersama Anda.
Tapi ini di kubu yang Munaslup.
Kalau kemudian dipersepsikan.
Oleh kubu yang langsung.
Ini mendukung gitu.
Kemarin mengatakan.
Sesuai dengan ADART.
Makanya diterjemahkan oleh kubu Manhattan.
Wah, ini kalau sesuai ADART.
Yang kata Pak Aceng tadi kan.
Dewan Kehormatan dulu. Kehormatan, kemudian.
Tapi bisa jadi yang di kubu Ambara pun demikian.
Kubu bambu apus saya sebutnya.
Kubu Bambu Apus.
Hapuslah.
Saya mengatakan bahwa.
Mosi tidak percaya.
Hukum untuk Munaslup.
cukup untuk munaslup
Sementara dua tokoh.
Ada tokoh sentral.
Kemudian ada tokoh yang kedua.
Lagi bulan madu nih.
Yang satu nggak kena reshuffle.
Yang satu lagi dapat jabatan baru.
Saya takutnya ke sana gitu.
Kok ini didiemin aja nih partai.
Sekali lagi Mas Indra.
Dapat jabatan baru ya.
Pak Muldoko yang
Jadi maksud saya.
Harusnya kalau tokoh apa.
Partai politik yang masih ada tokoh sentralnya.
Enggak selama ini ya?
Nggak selama ini gitu.
Tapi justru dengan ada Munaslup yang kemudian membawa kepengurusan Kemenkumham lagi.
Makanya maksud saya begini.
Pak Wiranto ini kan orang yang luar biasa.
Mungkin sengaja juga dilepas supaya inginnya partai ini juga besar secara organik gitu.
Bisa nggak melalui.
Tapi ini saat.
Nah, itulah makanya timingnya kok dipilihnya yang begini-begini nih.
Dan pastinya kan juga ini berpengaruh terhadap keputusan MK untuk undang undang pemilu.
Juga misalnya. Ini sih saya tidak mendoakan Partai Hanura bubar gitu ya.
Tapi kalau misalnya kemudian terjadi konflik berkepanjangan.
Kemudian akhirnya tidak bisa ikut pilkada atau pileg atau pilpres.
nah ini kan suaranya kan diperhitungkan di dua ribu dua puluh empat
Nah itu undang undang yang kemarin gimana?
Jadi menurut saya.
Saya harapkan mudah-mudahan ya si tokoh sentral ini bisa menyelesaikan itu gitu.
Karena kalau udah begini masing-masing kan punya.
Dan satu lagi Mas Indra yang saya garis bawahi.
Kenapa begitu percaya dirinya?
Kubu Bambu Apus, kubu Ambara.
yang munasulup hari ini ya
Yang Munaslub hari ini.
Pasti kan memang dasarnya juga kuat gitu.
Karena melawan ketua umum tidak mudah gitu.
Apalagi kemarin main pecat pecat pecat pecatan.
Nah, kalau hari ini dihitung siapa penguasa markas.
Ya mereka juga.
Karena yang satu kan adanya di Manhattan.
Nah, makanya saya sih melihatnya.
Ruginya buat masyarakat apa coba?
Pasti rakyat yang memilih Hanura kemarin.
Ini kan Hanura walaupun begini-gini kan thresholdnya lolos.
Tetap ada yang memilih tentu.
Bahkan seribuan kalau saya tidak salah hitung di DPRD wakilnya.
Nah, banyak kan.
Jadi artinya sebetulnya ada masyarakat juga ada minimal di 1246 yang diwakili itu.
Memperhatikan ini maunya apa ini.
Partai Hanura ini kan.
Ke mana hati nurani itu gitu kan?
ya itu kan sebenarnya
Hati nurani yang terbelah sekarang ya.
Jadi kuncinya di tokoh sentral sebenarnya.
Ada di toko sentral harusnya kalau udah begini sih.
Karena masih ada tokoh sentral.
Beda dengan misalnya Golkar, P3 atau PKS.
Semuanya bisa jadi ketua umum.
Dinamika di sana rentan terjadi wajar karena memang struktur partai seperti itu.
Wajar, tapi apakah.
Saya juga kemarin ini partai mau besar tapi kok milihnya.
Timingnya salah gitu.
Apa mau ikut-ikutan tren?
Masa kita nggak terbelah sih, kita membelah diri gitu misalnya.
Kasus ini sebetulnya bisa diselesaikan lagi-lagi kalau menurut saya tidak rumit kasus ini, Mas Indra.
Tidak rumit kenapa? Karena sebetulnya mudah gitu.
Kalau misalnya kita mengaca kepada kakaknya gitu ya, Partai Golkar.
Kan ini nggak ada tokoh sentralnya.
Jadi pada saat mereka terbelah, ini rata-rata kan yang tetua-tetuanya udah selesaiin aja lah.
Karena nggak ada say-nya.
Tapi kalau yang ini harusnya Pak Wiranto kan bisa kasih say gitu.
Karena beliau pendirinya dan lain-lain.
Boleh Pak Mades.
Kalaulah Dewan Pembina cepat dari dulu mengambil semacam langkah ya.
Sebenarnya tidak akan terjadi.
Dari dulu ini kapan misalnya?
Proses pemecatan pemecatan itu kan mestinya harus persetujuan dewan pembina.
Ini tidak ada.
Apa mau mosi tidak percaya juga, Pak? Dalam anggaran dasar anggaran rumah tangga kita.
Dulu diatur segala keputusan strategis haruslah persetujuan ketua dewan pembina.
Tapi itu tidak pernah terjadi.
Jadi Pak Wiranto sebagai Ketua Dewan Pembina tidak tahu ini.
Kenapa tidak mempertanyakan itu ke Pak Wiranto kemudian?
Kita kan merasa bahwa proses komunikasi antara ketua umum kita dengan dewan pembina bagus.
Kami menganggap itu sudah oke oke saja.
Tapi waktu itu kan kita masih dalam proses adaptasi ya.
Ketua umum baru dengan suasana kita yang sudah lama ini.
Kita menyesuaikan diri.
Ternyata kok satu hari ini pecat.
Bulan depan pecat lagi.
Jadi mohon maaf nih Pak Indra.
Bahwa Partai Hanura hari ini kalau ada Guinness Book of Record ini juara ini.
Partai yang paling banyak memecat kadernya.
Ini Hanura ini.
Jadi rasanya malu juga kita kalau seperti itu.
Dan harus segera diakhiri.
Cuman timingnya Dan beberapa hari ini hampir semua ketua DPD udah dipecat.
Sebenarnya kita masih terus mencari pemantiknya apa.
Tapi kok kemudian Seolah, ya kan pemantik yang pertama itu. Pemantik yang pertama itu.
Tapi kan itu sebenarnya sejak lama.
Kenapa tidak digarap sejak lama begitu misalnya?
Pak Aceh nanti saya akan bertanya.
Saya akan bertanya ke Pak Aceh juga nanti.
Karena ada informasi tentang tudingan mahar 200 miliar yang masuk ke akun pribadi.
Dari Pak Osman Sabtaodang.
Mungkin bisa dijawab oleh Pak Aceh nanti ya.
Setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di Prime News.
Baik, saya beri kesempatan Pak Aceng Fikri untuk menanggapi penjelasan Pak Marlis tadi.
Bagaimana Pak Aceh?
Tentang apa namanya ketidakkuatan DPD DPD.
Menghadapi gaya kepemimpinan Pak Osman Sabtaodang.
Lalu ada tambahan informasi juga terkait dengan mahar politik pilkada begitu.
Yang disebut masuk ke akun pribadi begitu dari Pak Osman Sabtaodang.
Saya perlu meluruskan lah Bang Indra ya.
Apa yang disampaikan tadi.
Itu baru praduga.
Ini jangan sampai menjustik bahwa pemecatan itu seolah-olah.
Apa namanya, sikap otoriternya Ketum Oso.
Ini terbukti Jawa Barat sendiri.
Bahwa pemberhentian ketua yang lama itu berdasarkan.
Kajian dan berdasarkan fakta-fakta pelanggaran ADART.
Sehingga diturunkanlah surat pemberhentian.
Dan kemudian diangkatlah PLT.
Jadi tidak semua.
Kalau tadi Bang Marlis mengatakan bahwa main pecah segala macam.
Dan seolah-olah tanpa argumentasi dan landasan yang jelas.
Saya sendiri yang merasakan loh.
Itu ada fakta-faktanya.
Dan itu bisa dipertanggungjawabkan.
Itu yang pertama.
Mengeneralisasi seolah-olah semua yang diberhentikan itu.
Tanpa ada landasan dan rasionalisasi.
Dan argumentasi yang jelas dan bisa dipertanggungjawabkan.
Tapi kalau dirasakan oleh DPD DPD.
Sudah ranahnya.
2/3 yang melaksanakan munaslup bagaimana Pak?
Kan artinya sebagian besar ini kemudian.
2/3 itu mari kita buktikan.
Kita pun punya data.
Kita pun punya.
Daftar hadir ketua DPD.
Dan itu kalau diklaim 20.
Per hari ini.
Itu kita sudah ada.
19. Berarti ini apakah DPD-nya yang nambah?
Atau memang klaimnya yang salah begitu.
Itu yang pertama.
Soal perlu saya tegaskan bahwa.
Kalau ada tuduhan.
Pada ketua umum.
Ini sudah ranahnya pidana.
Terus terang saja.
Kalau sudah tendensi seperti ini.
Sudah harus dibawa ke ranah hukum.
Dan kalau memang tidak terbukti.
Ya tanggung jawablah.
Karena saya sangat tidak yakin.
Seorang ketua umum.
Saya karena orang pertama yang
Sebagai Ketua DPD Jawa Barat.
Uang sebesar itu.
Seorang ketua umum.
Mohon maaf begitu ya.
Saya tahu sendiri.
Dia punya kekayaan.
BPK juga sudah.
Apa yang dituduhkan oleh.
Tolong bisa dipertanggungjawabkan.
Karena itu sudah menyangkut.
Bagaimana tanggapan dari?
Terkait mahar 200 miliar itu.
Saya nggak bisa komentar terlalu banyak.
Tapi tadi muncul itu.
Ingin menyampaikan begini, tadi dalam pandangan umum mewakili DPD se-Indonesia.
Beberapa DPD, salah satu adalah Sumatera Selatan, kemudian Sulawesi Tenggara.
Itu memang menyampaikan di forum, saya pun kaget.
Bahwa ada dana partai yang dimasukkan ke rekening Oso Sekuritas.
Itu kalau nggak salah.
Itu pandangan dari Sumsel dan.
Dari Sumatera Selatan yang disampaikan oleh Pak Mularis.
Itu beliau mewakili Sumatera.
Nah, tentu beliau punya data dan punya argumentasi.
Kalau saya tidak tahu tentang itu.
Karena saya juga tidak mengetahui apakah memang ada pengaliran duit.
Dari rekening partai ke rekening osos.
Tapi itu Pak Mularis ya, bukan Pak Marlis ya.
Tapi yang saya heran, tadi dalam media sosial.
Itu bendahara umum Partai Hanura memang mengatakan kebenarannya.
Bahwa Zul Zulnahar sebagai bendahara umum Partai Hanura.
Mengakui bahwa memang ada penempatan.
Dana partai di rekening Oso Sekuritas.
Nah, ini kan timbul pertanyaan.
Saya jumlahnya tidak tahu ya.
Karena itu kan klaim menyampaikan 200 miliar.
Saya sebagai kader juga heran.
Apakah memang segampang itu menempatkan dana partai?
Ke dalam sebuah perusahaan investasi.
Karena di situ bukan hanya beresiko ada dapat untung.
Tapi juga pasti ada rugi kan.
Apakah ini ada persetujuan dari dewan pimpinan secara kolektif?
Atau ada nggak persetujuan?

Pembina terhadap penempatan dana itu.
Kalau tidak berarti ada penyelewenang.
Penyelewengan kekuasaan di situ.
Tadi memang kawan-kawan juga menyampaikan dalam pandangan umum.
Meminta kepada DPP.
Yang lama ya.
Untuk mempertanggungjawabkan seluruh laporan keuangan partai.
Baik yang berasal dari dana partisipasi.
Dan dana kontribusi anggota DPRD se-Indonesia.
Dan termasuk dana sumbangan.
Sumbangan yang berasal dari calon kepala daerah se-Indonesia.
Kenapa tiba-tiba itu?
Yang diributkan sebenarnya.
Karena ini tidak jelas sampai hari ini.
Tidak jelas sampai hari ini.
Dan bahwa itu ada, ya kita semua mengetahui.
Sumbangan calon kepala daerah ini nggak mau disebut sebagai mahar.
Atau suap politik misalnya.
Saya tidak tahu bahasa yang pastinya ya.
Kalau bahasa tren hari ini mungkin mahar lah ya.
Dan itu secara spontan disampaikan oleh kawan-kawan.
Berapa sebenarnya dana sumbangan.
Apakah itu memang masuk ke partai atau tidak?
Kalau ingin masuk ke partai.
Inilah juga salah satu kami ingin menghindar dari persoalan itu.
Kami tidak mau terlibat di situ.
Karena kalau ini masuk ke partai.
Ini membubarkan Partai Hanura.
Tentu tidak boleh ini terjadi.
Karena secara aturan.
Nah, tentu kepada pihak yang berwajib kita minta.
Hal hal semacam ini tuh ada buktinya tidak sebenarnya?
Nanti kan kalau saya tanya Pak Aceh.
Pasti Pak Aceh tanya buktinya itu.
Saya tidak dalam kapasitas memberikan bukti.
Kami kan saya menyampaikan.
Nah, maksudnya ada atau tidak begitu?
Kalau dari Munaslup itu ada.
saya yakin pasti ada
Tidak mungkinlah kawan-kawan itu menyampaikan tanpa bukti.
Mas Indra.
Cuma saya tidak punya bukti ya.
Mas Bang Marsis ini menjustice gitu ya.
Jadi menjustice bahwa.
Menjadi corongnya 27 DPD yang hadir.
Yang diklaim ada dana yang mengalir.
Saya tanya buktinya.
Enggak, saya kira begini.
Saya tidak punya bukti, Pak Aceng.
Saya hanya menyampaikan tadi.
Di dalam pandangan umum salah satu. Ada faktanya.
Kalau hanya ada anggapan dalam pandangan apa.
Pandangan beberapa ketua DPD.
Ya itu mungkin atas dasar ketidakpuasan dan lain sebagainya.
Kalau berbicara.
Soal itu.
Kalau memang merasa menurut Pak Aceng.
Sebagai ketua DPD Jawa.
dan penjeparan nama baik
Saya sudah dipromosikan untuk menjadi wakil.
kalau saya tidak punya bukti
Calon wakil gubernur.
Demi dan untuk kebesaran partai ke depan.
Saya rela mengalah.
Saya sebagai saksi hidup.
Di tahun politik ini.
Malah ini bikin gaduh.
Seolah-olah partai ini.
Akan dirusak begitu saja.
Dan perlu dicatat ya.
Perlu dicatat hari ini.
Bahwa Kemenkumham itu sudah menerbitkan.
Surat apa itu, Pak?
Dengan surat keputusan.
Kepengurusan yang sah.
Itu adalah Ketua Umum Bapak Dr. Usman Sabta.
Dan juga sekretaris jenderalnya adalah.
Pak Hari Lontung Siregar.
Dan juga dengan reposisi kepengurusan yang lainnya.
Itu sudah terbit pertanggal 17 Januari.
Kalau hari ini diadakan munaslub.
Sementara yang memegang mandat DPP hari ini berdasarkan surat Kemenkumham adalah.
Ketua Umum Dr. Umar Sapta dan Pak Hari Lontung dan kepengurusan lainnya.
Berarti Munaslub yang sekarang dilaksanakan adalah Munaslub apa?
Ada klaim surat itu bagaimana?
saya tanya pak wang orlis
Tadi kalau tidak salah itu diperdebatkan di kalangan ya kelompok kita lah ya.
Kelompok bambu apus lah ya.
Bahwa ada surat keputusan Kementerian Hukum dan HAM berkaitan dengan.
Jadi diketahui juga.
Diketahui juga ada ya?
Ada di media sosial ya.
Nah, kemudian kita mempertanyakan itu dan ternyata ada celah di situ yang memang akan dipertanyakan.
Nah, tentu urusan DPP lah di sini.
Kami urusan DPD tentu tidak akan sampai ke situ.
Maksudnya celah itu celah apa ini?
Masalahnya bahwa di situ disampaikan berdasarkan rekomendasi Badan Kehormatan.
Sementara di dalam ADRT, apabila terjadi hal-hal yang seperti itu strateginya pemberhentian.
Sekretaris Jenderal. Itu keputusan Mahkamah Partai.
Mahkamah Partai itu terdiri dari Dewan Kehormatan, Dewan Penasihat, dan unsur DPP.
jadi nggak bisa berhentikan sekjen
Nama partai sampai hari ini sepengetahuan kami belum pernah dibentuk.
Nah, apakah rekomendasi Dewan Kehormatan itu memenuhi syarat untuk dikatakan menjadi

Jadi ini juga kita pertanyakan.
Dan kemudian statement Pak Menteri Hukum dan HAM sore tadi.
Beliau memang mengakui bahwa sudah mengeluarkan SK itu.
Tapi di ujung kata beliau mengatakan, tapi ternyata masih ada kekisruhan ini.
Maka kita minta untuk dapat segeralah diselesaikan secara internal.
Kita lihat nanti pernyataan dari Menkumham ya.
Sebelum kita lihat pernyataan Menkumham.
Sedikit Bang Henry Satrio.
Kalau ini sudah mulai kemudian ada klaim SK.
Artinya kan urusannya kemudian pemerintah.
Saya balik lagi ke pemerintah kan.
Dan biasanya memang kalau ada dualisme kepemimpinan yang dilihat adalah ke mana ya.
Yasona Lauli berpihak gitu kan.
Makanya ini menarik juga kita lihat nanti pesan komunikasinya apa sebenarnya Pak Yasona.
Tapi kan lagi-lagi nih sebetulnya menurut saya besok ini harusnya selesai pada saat Pak Wiranto pidato.
Akan ada pidato nggak, Pak?
Malam ini kita ketemu di Sultan.
Kan ini kan PR-nya banyak.
Yang pertama adalah diselesaikan kisruhnya.
Kemudian yang kedua, apakah akan menerima salah satu kubu terhadap kubu lainnya.
Nah kan itu juga.
Kalau pertanyaannya masih ke pernyataan Pak Wiranto nanti misalnya masih kemudian ya tidak bisa dijelaskan atau ditafsirkan secara jelas begitu ya.
Bahwa akan menyetujui munaslup atau sepakat dengan hasil munaslup.
Atau kemudian sepakat dengan kepengurusan yang dibentuk oleh Pak Osman Sabtaodang?
Masih di tengah perjuangan untuk Hanura.
Itu kan tengah itu umum itu. Saya yakin. Bagaimana?
Saya yakin Pak Yasonna akan mengikuti apa kata Wiranto.
Nah, Pak Wiranto mau tidak mau, suka atau tidak suka, harus pilih salah satu.
Karena ya itulah fungsinya seorang tokoh sentral gitu.
Kecuali hari ini memutuskan, wah saya nggak mau lagi jadi tokoh sentral Hanura, saya keluar aja.
Saya jadi menteri aja lah kalau gitu.
Nah, itu lain soal.
Kita simak dulu lebih lengkap pernyataan dari Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly terkait dengan.
Sengketa di Hanura ini?
Ya, kita minta supaya diselesaikan dengan baik aja.
Memang saya sudah menerbitkan keputusan.
Tapi kan ini kan masih ada kekurangpuasan dari mana.
Ya selesaikan aja menurut mekanisme anggaran dasar anggaran rumah tangga partai.
Karena kemarin saya juga dapat surat dari mahkamah partainya.
Ada kewenangan yang diberikan kepada Ketua Umum melalui Munas dan Rapimnas, Munaslub dan Rapimnas yang lalu.
Dan kalau ini tidak selesai cepat kan mengapa kita lakukan itu?
Ini verifikasi partai politik kan akan jalan.
Nanti kalau gonjang-ganjing terus bisa nggak selesai.
Ya, statement yang panjang tapi intinya sudah mengeluarkan surat keputusan.
Cuma tadi di belakangnya diselesaikan dengan baik.
Lebih kuat yang mana ini Pak kalau memang pernyataannya adalah seperti itu ya. Nanti kita.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News.
Dengan bermodal surat keputusan dari Menteri Hukum dan HAM soal kepengurusan yang dibentuk pada
Disetujui suratnya begitu ya 17 Januari.
Lalu apa Pak yang akan dilakukan Pak Aceng terhadap dinamika yang ada karena dari pihak Bambu Apus atau Ambara begitu sudah melakukan Munaslub, bahkan menyerahkan juga kepengurusannya itu ke Kementerian Hukum dan HAM.
Apa yang akan dilakukan oleh Anda begitu dan pihak Pak Osman Sabtaodang?
Ya, kita tetap saja.
Namanya sesuai.
Yang diputuskan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Bahwa ya kita adalah Hanura cuma satu.
Di bawah kepemimpinan Ketua Umum Pak Usman Sabta dan juga Pak Sekjen Hari Lontung Siregar.
Jadi saya mengimbau pada sahabat-sahabat, teman-teman, para ketua DPD se-Indonesia, para ketua DPC se-Indonesia.
Mari kita bergabung bersama dan mari kita akhiri bersama supaya kita fokus pada tahun 2018 ini kita betul-betul melakukan kerja politik.
Karena kita menghadapi pilkada serentak dan kemudian pada tahun 2019 kita akan
Tapi ini kan sudah ada hasil munaslup dikirim ke Kementerian Hukum dan HAM.
Kalau seruan Pak Aceh ini kan lebih pas ketika masih terjadi mungkin perbedaan pendapat yang tajam tapi belum ada semacam munaslup.
Ini kan sudah ada Munaslup yang tentu saja klaim dari pihak Pak Marlis dan kawan-kawan ini kan itu legal bukan ilegal gitu.
Nah, apa yang akan dilakukan? Mengajukan ini ke pengadilan atau bagaimana?
Ya, Bang Marlis tadi kan ketika saya ngomong soal mekanisme atau tahapan yang mesti dilalui ketika mem-PLT-kan ketua umum.
Malah seolah-olah tidak menggubris soal.
Tapi ketika apa namanya berbicara soal pemecatan sekjen, ini ngomong soal Dewan Kehormatan, kemudian Mahkamah Partai gitu kan.
Ini kita kembali lagi lah pada track yang sebenarnya gitu kan.
Tahapannya sudah tidak dilalui, kemudian kepengurusan yang mengadakan Munaslub itu sudah dinyatakan tidak berlaku.
Kemudian sudah turun SK baru.
Berarti yang Hanura cuma satu.
Maka saya mengajak kepada seluruh DPD se-Indonesia, kemudian seluruh DPC se-Indonesia.
Mari kita bergabung bersama di rumah Hanura yang besar ini dan kita sukseskan Hanura ini menjadi Hanura yang bangkit, jaya dan menang di
Baik Pak Aceng Fikri, terima kasih Pak Aceng Fikri atas waktu Anda di Prime News pada malam hari ini. Selamat malam Pak Aceng.
Terakhir.
Pak Marlis, kalau kemudian SK dari Menkumham sudah turunkan, kan ini nggak mungkin ada dua SK begitu kan?
Apa yang akan dilakukan oleh pihak Ambara begitu, Bambu Apus misalnya, untuk kemudian agar kepengurusan yang diusulkan setelah Munaslub ini bisa diterima, ditantangani oleh Menkumham?
Saya kira tadi ada rapat yang dilakukan oleh kawan kawan dari DPP akan mensikapi itu.
Segera pertama tentu akan melakukan.
oke ada gugatan pt un dilakukan oleh pihak ini ya

oke ada gugatan pt un dilakukan oleh pihak ini ya yang kedua besok pagi insya allah kita akan mengajak
Susunan kepengurusan yang baru, kebetulan saya salah satu adalah formatur yang terpilih juga untuk menyusun kepengurusan Persi Bambu Apus.
Dan tentu setelah itu kita lihat saja perkembangan.
jadi akan ada gugatan pt un ya
Bagaimana sikap pemerintah melihat persoalan ini dan ujungnya nanti tentu akan ada.
sudah dipresisi gak akan berlangsung cepat ini pak
Bagi kawan-kawan kami, ini yang mungkin perlu kami sampaikan kepada Bung Aceng ya.
Barangkali himbauan itu kita hargailah.
Tapi persoalan psikologis kawan-kawan ini sudah tidak siap, Pak Aceng. Terima kasih, Pak Aceng.
Jadi bagi kami perjuangan ini adalah sukses atau tidak.
Kalau tidak berarti wassalam kita itu.
Baik, terima kasih Pak Marlis.
Bang Indri, catatan terakhir.
Kira-kira ini harus diselesaikan di luar kubu apa di luar Partai Hanura itu sendiri dengan kekuatan tertentu yang tidak terlihat misalnya.
Enggak lah, masa ujung-ujung.
Masa setiap kali ada kisruh partai larinya ke Pak Jokowi kan?
Nggak gitu juga lah.
Tapi kan gini lah ceritanya, pada saat Oso menjadi ketua umum kan ada andil Pak Wiranto.
Saya ingat betul waktu itu memang.
Agak ada keajaiban juga tuh, tiba-tiba langsung kemudian aklamasi.
Saya rasa pada saat terpilih pun Oso ini sudah cukup cepat dan ajaib menurut saya.
Tidak selayaknya mekanisme partai biasa.
Sehingga saya waktu itu menduga, oh ini kalau ada gunjang ganjing dikit nih repot nih urusan. Dan
Sekarang terjadi juga kan.
Nah, kalau menurut saya sih ini bisa dengan mudah diselesaikan bila tokoh sentralnya bicara.
Bicara ini maksudnya bicara yang jelas.
Saya sebenarnya terus terang agak ini juga agak bingung juga terhadap kubu Ambara.
Kalau misalnya yang dicantumkan ketua umum adalah Wiranto, mungkin agak repot juga tuh yang di kubunya Pak Aceh.
Kan jadi ketua umum udah boleh double jabatan kan sekarang.
Sudah boleh rangkap jabatan.
sudah boleh rangkap jabatan
Jadi kalau misalnya itu dimasukin, makanya mungkin Pak kan.
Jadi dirubah lagi.
jadi diubah lagi
Ketuanya.
Pak Wiranto sebagai ketua Dewan Pembina.

Beliau kan bapak kita.
Kami nggak maulah merepotkan urusan itu.
Analisis saya jangan sampai dikompori.
Terima kasih Bang Henry Satrio.
Terima kasih Pak Marlis.
Atas ulasannya malam hari ini. Kita lihat kelanjutan dinamika di Partai Hanura ini ke depan seperti apa.
Dan rangkuman fokus bahasan kami akan segera hadir setelah jeda berikut.
terima kasih pak idris